Keributan terjadi antar para pedagang di Pasar Porong Baru pasca kebakaran Selasa kemarin.
Keributan dipicu oleh penutupan jalan akses masuk menuju pasar karena banyaknya barang dagangan yang hilang dijarah.
Sementara sejumlah pedagang lainnya justru menginginkan akses jalan tetap dibuka.
Inilah kericuhan antara pedagang yang terjadi di Pasar Porong Baru.
Kecamatan Porong Sidoarjo, Jawa Timur, pasca terbakar dan baru dapat dipadamkan Rabu pagi.
Para pedagang terlibat aksi dorong dan tarik-menarik barikade yang menutup akses jalan masuk ke Pasar Porong Baru.
Barikade ini sengaja dibuat oleh para pedagang yang kiosnya terbakar karena banyak barang dagangan mereka hilang dijarah.
Sebaliknya, para pedagang yang kiosnya masih dapat terselamatkan dari kobaran api.
Menginginkan untuk jalan akses tersebut tetap dibuka.
Agar para pembeli dapat masuk.
Petugas kepolisian dan TNI pun sempat kewalahan menghadapi aksi para pedagang.
Keberadaan penjual akan menarik pembeli yang lain.
Ini akan mengganggu proses yang ada di dalam ini.
Mulai dari pembeli yang datang, pengunjung yang mau melihat saja.
Bahkan dari pengunjung yang melihat itu banyak melakukan penjarahan.
Dari hasil penyelidikan, penyebab kebakaran diduga akibat korslet.

Yang terjadi di salah satu kios kelontong milik Mesuji.
Yang lokasinya berdekatan dengan toilet umum.
Hal ini dikuatkan banyaknya rangkaian listrik yang dipasang tak semestinya.
Dan tanpa diketahui oleh petugas dinas Pasar Porong Baru.
Kalau ketentuan di pasar ini, pemasangan listrik ini ada pada pasar.
Tetapi ternyata temuan itu juga ada yang masang sendiri.

masang sendiri mungkin menggunakan pln atau isyalafil nanti akan dikubur
masang sendiri mungkin menggunakan pln atau isyalafil nanti akan dikubur

Akibat kebakaran yang meludeskan 600 kios tersebut.
Aktivitas Pasar Porong Baru hingga Rabu pagi lumpuh.
Sementara para pedagang yang kiosnya terbakar.
Mengalami kerugian hingga ratusan juta rupiah per kiosnya.